Hujan deras yang mengguyur wilayah Bekasi, Jawa Barat memicu genangan di beberapa titik ruas jalan tol Jakarta Cikampek.
Akibatnya ribuan pengendara yang akan menikmati masa libur Imlek dan akhir pekan terjebak kemacetan.
Di bawah guyuran hujan deras, ribuan kendaraan di ruas tol Jakarta Cikampek terjebak kemacetan parah di kedua arah.
Di gerbang tol Cikarang Utama, Bekasi, Jawa Barat.
Antrian kendaraan bahkan mengular hingga 10 km, mulai kilometer 29 hingga buntut kemacetan di kilometer 19 Tambun.
Kemacetan disebabkan sebagian jalan tergenang banjir di ruas jalan menuju pintu keluar gerbang tol Cikarang Barat.
Selain banjir, jumlah kendaraan yang terus meningkat juga kian memperparah kondisi lalu lintas.
Dari data sementara Jasa Marga Tol Jakarta Cikampek, tercatat sebanyak 22.000 kendaraan melintas melalui gardu tol menjelang libur panjang Imlek.
Pihak gerbang tol Cikarang.

Meski demikian, Jasa Marga mengakui masih belum terjadi peningkatan signifikan dari hari biasanya.
Lagi banyak hambatannya ya, musim hujan juga.
Musim hujan. Yang kedua, terjadi penyempitan lajur.
Setelah entrance Cikartu ada dari exit yang multi lajur, sekarang tinggal 3 lajur.
Kemacetan terjadi selain arah Cikampek juga arah Jakarta.
Kepadatan lalu lintas diprediksi akan terus melonjak hingga Kamis malam.
Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.